Sesuai dengan Peraturan Pemerintah Nomor 1 Tahun 2017.
Bagi setiap perusahaan tambang yang ingin mengekspor konsentratnya.
Terlebih dahulu harus mengubah status izin tambang dari kontrak karya.
Menjadi izin usaha pertambangan khusus.
Hal ini juga berlaku bagi raksasa tambang asal Amerika Serikat.
Lantas apa saja perbedaan antara kontrak karya Freeport?
Dengan IUPK operasi produksi dari pemerintah.
Berikut kami hadirkan ringkasannya untuk Anda. Kita lihat bersama.
Kita lihat ini adalah perbedaan yang paling mencolok.
Antara kontrak karya versus IUPK yang kemudian ditolak.
Oleh Freeport Indonesia.
Tidak mentah-mentah sesungguhnya. Mereka mau tapi dengan sejumlah syarat.
Yang mungkin tidak bisa dipenuhi oleh pemerintah.
Kita lihat dalam kontrak karya, posisi negara dan korporasi adalah setara.
Sementara dalam IUPK disebutkan bahwa posisi negara lebih tinggi.
Karena regulasinya memang menempatkan posisi negara lebih tinggi.
Kemudian kalau dalam kontrak karya pemerintah bisa memberikan izin.
Sekitar 50 tahun.
Sementara untuk IUPK, pemerintah memberikan izin sekitar 10 tahun.
Tapi mungkin untuk diperpanjang dalam dua kali periode.
Dan itu bisa diajukan sebelum berakhirnya masa kontrak.
Ataupun masa berakhirnya izin tersebut.
Lalu kita lihat untuk kontrak karya luas areanya sekitar 90 ribu hektare.
Dan kita lihat untuk luas area dibatasi hanya 25.000 hektar dalam IUPK.
Lalu skema pajak dan royalti adalah nail down.
Sementara skema pajak dan royalti adalah prevailing.
Jadi segala yang masuk dalam potensi-potensi penerimaan negara itu.
Tapi dalam IUPK pemerintah meminta lebih gede dong.
Lebih gede, lebih dari separuh ya.
Kan nambangnya di bumi Indonesia.
Meskipun investasinya dari Freeport ataupun dari luar negeri.
Lalu selanjutnya ini adalah sumber dari Litbang CNN Indonesia.
Dan kita masih memiliki data lagi.
Polemik antara pemerintah Indonesia dan Freeport Indonesia.
Semakin panas, Freeport mengancam menggugat pemerintah ke arbitrase internasional.
Pemerintah pun menawarkan beberapa opsi sebagai upaya mencari titik tengah.
Atas persoalan yang tengah terjadi.